Kepolisian sektor Mampang Prapatan dan tiga pilar telah mendatangi lokasi pesta ulang tahun.
Yang dihadiri artis Raffi Ahmad dan istri, termasuk beberapa artis lainnya.
Serta Komisaris Utama PT Pertamina Tbk Basuki Cahayapurnama.
Jumat pagi polisi menegaskan pesta dihadiri Raffi secara spontan dan tidak ada undangan resmi.
Polisi juga menyebutkan sebelum pesta sempat diadakan tes antigen kepada semua orang yang hadir.
Kami juga mempunyai bukti-bukti ya dari pihak pemilik rumah memperlihatkan.
Kalau kemarin melalui pelaksanaan swab antigen.
Senada dengan Kapolsek, Camat Mampang membenarkan adanya pesta di Kelurahan Pela Mampang.
Yang dihadiri puluhan orang.
Pelaksanaan kegiatan tersebut memang benar.
Di wilayah kami, di wilayah Kelurahan Pelamampang.
Dan memang kegiatan itu adalah kegiatan yang sifatnya undangan.
Mungkin ya sampai saat ini undangan khusus ya.
Jadi kehadirannya pun hanya puluhan orang saja. Ya. Dan
Influencer Dr. Tirta Kamis kemarin juga mempertanyakan.
Polemik Raffi Ahmad ke Ketua Satgas COVID-19, Doni Monardo.
Untuk pelaksanaan kegiatan tersebut memang benar.
Di wilayah Kelurahan Pelamampang.
Dan memang kegiatan itu adalah kegiatan yang sifatnya undangan.
Mungkin ya sampai saat ini undangan khusus ya.
Jadi kehadirannya pun hanya puluhan orang saja.
Yang sebesar-besarnya. Sebelumnya, Kamis kemarin Raffi Ahmad telah meminta maaf dan mengakui dirinya lalai. Meminta maaf kepada Bapak Presiden Jokowi.
Meminta maaf kepada Bapak Presiden Jokowi.
Kepada seluruh staf yang ada di Sekretariat Presiden.
Dan juga sekali lagi minta maaf untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Atas peristiwa tadi malam.
Polemik ini mencuat ke media setelah foto Raffi menghadiri pesta viral di media sosial.
Raffi menjadi sorotan karena dirinya menghadiri pesta tanpa masker.
Pasca menjalani vaksinasi di Istana Negara.
Badru Zamal, Jakarta.